Nah, sekarang dia udah tenang, Pak. Biar Mbak Juli tidur dulu. Ya Allah, kalau saja. Pemirsa, roda hidup memang selalu berputar. Dan sekarang nasib buruk tengah
Julie Estella. Julie Estella seorang desainer terkenal yang bahkan menimba ilmunya sampai ke Paris.
Sekarang kondisinya sangat mengenaskan.
Dengan kebutaan dan hampir kegilaan Julia Estella.
Dia tidak bisa lagi membuat sketsa baju.
Julie Estella sudah tidak berdaya lagi dan tidak berguna.
Gak ada gunanya lagi aku hidup.
Gak ada gunanya lagi.
Pak, lepasin, Pak!
lu buat diajar baju ya gak aku pakai gini terus pak
Yes! Seorang Alia harus selalu mendapat apa yang diinginkan.
Ingat ya Julie, ini belum seberapa.
Dan kayaknya gue mulai memenangkan permainan ini.
Juli nggak kuat, Pak. Juli nggak siap.
Tapi kamu akan sembuh, Juli. Kamu nggak selamanya seperti ini.
Iya, tapi sampai kapan, Pak? Sampai kapan Julia harus nunggu?
Sampai Juli pelan-pelan hancur.
Astagfirullah, Juli. Istighfar, Juli.
Mana Uli yang Bapak kenal, yang berani, yang pantang menyerah.
Ah, udahlah. Bapak nggak usah muji-muji Juli kayak gini lagi.
Juli udah mati, Pak. Mati!
Juli. Bunuh aja Juli, Pak. Bunuh aja Juli. Juli mau mati aja, Pak. Bunuh aja Juli, Pak. Pak.
Kasih obat aja lagi ya. Obat penenang biar dia bisa tidur.
Kasih dia obat. Sabar, sabar.
Sini obatnya, mana obatnya biar aku minum semuanya biar sekalian mati. Istighfar Juli. Pegang tangannya, Pak. Istighfar Juli. Istighfar Juli. Istighfar Juli. Istighfar. Tenang ya sayang, tenang, tenang. Istighfar dulu. Istighfar Juli. Istighfar. Tenang ya sayang, tenang, tenang.
Nah, sekarang dia udah tenang, Pak.
Biar Mbak Juli tidur dulu.
Ya Allah, kalau saja nasib bisa ditukar atas ridhomu.
Hamba rela menggantikan Juli.
Kalau kamu pulang.
Dulu lah.
Kenapa nggak jemput Alia?
Kan Alia juga udah biasa pulang malam sendiri, Pa.
Ngapain aku jemput?
Loh, awalnya Papa juga kurang setuju.
Kamu menikah dengan Alia.
Tapi sadarlah, Mil.
Dia tuh ternyata baik sekali.
Dia mau menerima kami di rumah ini.
Milo, papa kamu tuh benar.
Nggak ada gunanya memusuhi istri sendiri.
Cepat atau lambat.
Papa dan mama pasti akan.
Tahu siapa Alia itu sebenarnya.
Dia itu bukan manusia.
Dia itu setengah iblis.
Kamu nggak boleh ngomong kasar kepada perempuan.
Bagaimana juga dia kan menantu kita.
Dan dia istri kamu.
Satu hal ya.
Yang harus kamu ingat.
Yang selama ini nggak mungkin bisa kita ambil dari dia, Ndra.
Itu demi siapa?
Demi keluarga ini.
Gimana reaksi Julie setelah ketemu sama Nyonya Milo?
Reaksi dia tuh kayak orang ketakutan banget.
Depresi banget ya pokoknya.
Aku rasa.
Dia nggak siap untuk terima semua keadaan ini.
Berarti tinggal dilibas dong.
Ah, tenang aja, Di.
Nggak perlu buru-buru.
Aku juga senang banget kok.
Dan sangat menikmati kalau Julie itu menderita.
Kita.
Dan suntikan maut itu.
Akan semakin bikin dia nggak berdaya.

Sel-sel syaraf otak dia akan semakin hancur.

Dendi, ide aku untuk nyusupin suster gadungan itu.
Untuk jagain si Juli 24 jam.
Iya, bagus banget kok.
Alia gitu loh.
Capek banget aku.
Ini hari yang melelahkan.
Tapi membahagiakan.

Berhasil membuat rekaman Julie jadi amburadul.
Oh ya?
Kamu sabar, Di.
Karena sebentar lagi.
Kerajaan bisnis JE akan hancur.
kerajaan bisnis je akan hancur
Tinggal tunggu tanggal mainnya.
Aja. Alright.
Aku udah punya senjata pamungkas.

Aku pakai untuk menyerang kamu.

Ya.
Suntikan maut itu akan semakin.

Dia nggak percaya.
Kalau bisa sih aku pengen selalu di dekat kamu, Julie.
Aku nggak mau berpisah lagi.
Kalau kita berpisah.
Itu hanya melemahkan kita.
Tapi kalau kita bersatu,
Itu bisa menguatkan kita, sayang.
Mendingan gue coba telepon Juli deh.